Kita menghimbau, himbauan yang selalu kita sampaikan.
Bahwa sepanjang 13 km.
Tidak boleh ada aktivitas.
Kemudian di luar itu.
Juga tidak boleh ada aktivitas.